Yang namanya substansi itu di atas formalitas.
Halo sahabat Kata Data, ini adalah episode baru dari podcast Dapur Kata.
Cairannya lebih banyak. Ya, dan juga
Nah, ini bisa dijelasin, ini viral, cukup viral nih di media sosial.